Sebuah video yang memperlihatkan kondisi pasien yang sedang kritis menjadi viral di media sosial.
Dalam video yang direkam oleh suami pasien,
Tampak keluarga meminta pertanggungjawaban petugas medis yang berjaga.
Setelah pasien bernama Asih Sekarning meninggal.
Yang diduga karena petugas terlambat mengganti oksigen saat pasien dirawat.
Peristiwa ini berawal pada Senin 16 Mei saat ibu korban meminta petugas medis yang berjaga mengganti oksigen korban.
Mengaku tidak direspon oleh petugas, suami pasien kembali meminta oksigen setelah pasien mengalami kondisi kritis.
Kritis, kritis, setelah oksigen itu habis, saya langsung laporan lagi ke petugas jaganya, langsung ke mesnya yang tempat itu dekat.
Di situ masih belum ada yang datang, belum diganti.
Istri saya nggak ada, kan di situ saya marah-marah karena kelalaian ya, petugas jaga.
Baru pada datang semua.
Tentunya seluruh pelayanan yang kami berikan kepada pasien kami tersebut.
Sejak kedatangan di gawat darurat, kemudian pelayanan di rawat inap.
Telah kami jalankan ya, oleh petugas-petugas kami.
Para DPJP, perawat itu.
Sesuai dengan prosedur.
Meski menyatakan tidak akan menuntut, keluarga pasien meminta pihak rumah sakit mendatangi keluarga untuk meminta maaf.
Peristiwa iring-iringan kendaraan Bupati Pandeglang yang mendahului hingga menyenggol ambulans. Tah, kurang genangan ku manehna tah. Nah.
Yang sedang membawa pasien di jalan di Pandeglang menjadi viral.
Peristiwa itu terjadi pada Kamis sekitar pukul 15 waktu.
Indonesia Barat di ruas Jalan Sakti Labuan.
PLT Kepala Satpol PP Pandeglang Ali Fahmi Sumanta pada Jumat sore menyampaikan permohonan maaf.
Jika mengganggu ambulans yang sedang beroperasi dan tidak ada kesengajaan. Bang, kurang.
Klarifikasi berkaitan dengan kejadian yang viral kaitan dengan pengawalan.
Sebetulnya kami tidak ada kesengajaan dan kita mohon maaf mungkin mengganggu jalannya.
Artinya kendaraan yang
Itu yang disampaikan dari ambulan.
Nantinya Satpol PP juga akan mengevaluasi para anggotanya dan mengimbau mereka agar berhati-hati pada saat bertugas. Kurang kita kemarin datang.
Tim Liputan CNN Indonesia.